Komisi Pemberantasan Korupsi kembali memeriksa sejumlah saksi dalam kasus suap pembahasan Raperda Reklamasi Teluk Jakarta.
Ya, salah satunya adalah Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta Muhammad Taufik yang dua kali diperiksa atas tersangka sang adiknya sendiri, Muhammad Sanusi.
Sejak Senin pagi, Muhammad Taufik diperiksa dalam kapasitasnya sebagai Ketua Balegda Raperda Reklamasi.
Selain itu, Wakil Balegda Mary Hotma, Kepala Subbagian Raperda DPRD DKI Jakarta Dameria Hutagalung, dan Ajudan M. Taufik Riki Sudani juga diperiksa.
Hadir pula anggota DPD Nono Sampono yang masuk daftar saksi.
Para saksi diperiksa atas tersangka M. Sanusi dan Trinanda Prihantoro, karyawan PT Agung Podomoro Land.
Dan Sanusi ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK karena diduga menerima suap 2 miliar rupiah dari Agung Podomoro Land.
Agar perusahaan properti itu dapat terlibat dalam pembahasan dua raperda reklamasi.
Raperda itu tentang rencana zonasi wilayah pesisir dan pulau kecil di Jakarta.
Pada 2015-2035 dan Raperda tentang Tata Ruang Kawasan Strategis Pantai Utara Jakarta.